Sebagai bentuk perhatian kepada warga yang beraktivitas menggunakan sepeda,
Dan semakin meningkatnya jumlah pengguna sepeda.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memberlakukan jalur khusus bagi para pesepeda.
Selain jalur permanen, JLNT Kampung Melayu Tanah Abang pun bisa dinikmati para pesepeda.
Meski masih dalam tahap uji coba pada Senin besok,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta bersama Satlantas Polda Metro Jaya.
Akan menerapkan sanksi untuk pelanggar sepeda yang tidak menggunakan jalur yang telah disiapkan.
Selama satu minggu ke depan, Jalan Sudirman Thamrin akan dilakukan uji coba penerapan sanksi penggunaan jalur sepeda.
Sepanjang 10 km dari Bundaran Senayan hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Jalur untuk sepeda sendiri telah disiapkan di sisi paling kiri jalan.
Di mana jalur permanen untuk sepeda non-road bike.
Dan di jalur paling kiri di luar jalur permanen dapat dilintasi pesepeda road bike.
Untuk uji coba lintasan road bike di Jalan Sudirman.
Itu pada saat uji coba tidak dilakukan penambahan pemisah lajur.
Untuk undang-undang sudah mengatur.
Di pasal 122 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan dan penegakan hukumnya di pasal 2.
99. Ancaman hukumannya kurungan paling lama 15 hari dengan denda maksimal 100 ribu.
Pada pelaksanaan uji coba di Jalan Sudirman Thamrin,
Petugas mengimbau seluruh pengguna jalan untuk saling menghargai. Galih.